Akhir bulan Mei lalu, setelah menggelar aksi Kamisan selama 11 tahun terakhir,
Akhirnya, para keluarga korban pelanggaran HAM bisa masuk ke dalam kompleks Istana Kepresidenan.
Perwakilan peserta aksi diterima langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Sekitar 20 orang keluarga korban pelanggaran HAM dari kejadian tahun 65.
Mei 98, Tanjung Priok dan Talangsari di Lampung.
Diterima Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka Kamis sore.
Para keluarga menyampaikan berkas-berkas beberapa kasus pelanggaran HAM berat.
Yang sudah diselidiki oleh Komnas HAM untuk kemudian diselesaikan penegakan hukumnya oleh pemerintah.
Usai pertemuan, Presiden menyampaikan akan mempelajari berkas yang masuk.
Dan berkoordinasi dengan Menko Polhukam serta Jaksa Agung untuk menyelesaikan pelanggaran HAM ini.
Sementara itu, Kepala Staf Presiden Muldoko diperintahkan untuk terus berkomunikasi.
Memberitahu perkembangan masalah kepada keluarga korban.
Meski telah berkomunikasi dengan Presiden.
Keluarga korban pelanggaran HAM tetap berniat melakukan aksi Kamisan. Kemudian Bapak Presiden minta supaya kami mengejar-ngejar Bapak Moeldoko seandainya permohonan kami agar Bapak Presiden memberikan pengakuan.
Memang masih harus mempelajari, tapi kan yang membantukan banyak.
Dan tadi Bapak Presiden juga mengatakan bahwa akan berkoordinasi dengan Jaksa Agung dan juga Komnas HAM.
Sementara itu, juru bicara Presiden Johan Budi menyampaikan berkas masalah pelanggaran HAM di masa lalu.
Akan segera dipelajari oleh Presiden bersama dengan Menko Polhukam dan Jaksa Agung.
Sejauh ini belum ada keputusan langkah apa yang akan diambil oleh pemerintah.
Setelah menerima perwakilan aktivis Kamisan untuk pertama kalinya.
Namun Jokowi berjanji beberapa kasus pelanggaran HAM berat di masa lalu segera dituntaskan. Baru berlangsung sekarang dan tadi pertemuan juga Presiden sebenarnya ingin mendengar secara langsung, tidak melalui mediator, untuk mendengar bagaimana.
Dialami, apa yang terjadi oleh para korban di dalam kasus-kasus yang tadi disampaikan. Disampaikan juga ke Pak Moeldoko kalau misalnya ingin menanyakan day by day perkembangan ini bisa nanya juga ke Pak Moeldoko.
Jadi sekarang diserahkan ke Pak Moeldoko, Bang. Tadinya kan yang mengkoordinir Pak Menko Polhukam.
Bukan, mengenai progres, kamu bahasa saya tolong jangan di perkembangan ini, bagaimana menangani itu, Ibu dan teman-teman ini bisa menanyakan ke Pak Moeldoko.
Yang menangani kasusnya.
Jaksa Agung, Menko Polhukam.
Yang diperintahkan oleh Presiden untuk berkoordinasi dengan Komnas HAM.
Harapan para keluarga korban kasus HAM agar kasusnya bisa dituntaskan secara hukum nampaknya masih harus terganjal.
Rencana Presiden Joko Widodo membentuk Dewan Kerukunan Nasional.
Yang salah satu tugasnya menyelesaikan kasus HAM masa lalu melalui pendekatan non-yudisial.
Menuai kritik dari.
Para aktivis.
Dewan inilah yang ditenggarai bertugas menyelesaikan kasus-kasus di masa lalu.
Termasuk kasus pelanggaran HAM melalui jalur non-yudisial.
Wacana pembentukan Dewan Kerukunan Nasional yang digagas Menko Polhukam Wiranto sejak tahun lalu semakin menemukan titik terang.
Jumat pekan lalu, Presiden Joko Widodo meminta masukan Komnas HAM soal pembentukan lembaga yang berfungsi menyelesaikan kasus pelanggaran HAM berat.
Tanpa harus naik ke pengadilan.
Seperti dikutip detik.com, pada pertemuan itu Ketua Komnas HAM Taufan Damanik menyebut penyelesaian pelanggaran HAM berat.
Memang bisa ditempuh dengan jalan pembentukan Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Selain itu, Taufik menerangkan langkah membentuk Dewan Kerukunan Nasional adalah kebijakan politik Jokowi.
Namun sejak awal rencana pembentukan Dewan Kerukunan Nasional muncul sejumlah kritik dari beberapa elemen masyarakat.
Salah satu keluarga korban peristiwa Semanggi I, Sumiarsih, menolak wacana tersebut.
Karena lembaga tersebut digagas Menko Polhukam Wiranto.
Yang disebutnya terlibat sejumlah perkara pelanggaran HAM pada era reformasi.
Hal senada disampaikan Komisi untuk Orang Hilang dan Korban Tindak Kekerasan atau Kontras.
Sejak rencana pembentukan DKN bergaung tahun lalu, Kontras menyampaikan keberatannya atas Dewan Kerukunan Nasional.
Menurut Kepala Divisi Pemantauan Impunitas Kontras Ferry Kusuma kepada cnnindonesia.com,
DKN dinilai tidak sesuai dengan janji.
Politik Jokowi. Kontras pun menilai sebaiknya Wiranto diganti dari posisi Menko Polhukam.
Sementara itu, selain mengundang Komnas HAM, pemerintah juga mengundang sejumlah tokoh pada 5 Juni lalu.
Pertemuan di kantor Kemenko Polhukam itu dihadiri mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Jimly Asshiddiqie dan Guru Besar Hukum Undip Muladi.
Jimly menilai pendekatan budaya adalah salah satu kekayaan yang dimiliki Indonesia.
Oleh karenanya, pendekatan budaya bisa jadi alternatif jika jalur hukum dinilai.

Dewan Kerukunan Nasional nantinya akan beranggotakan 17 orang, namun belum bisa dijabarkan siapa saja anggotanya.
Lebih lanjut, Jaksa Agung HM Prasetyo menyebut kasus pelanggaran HAM berat di masa lalu sulit untuk ditingkatkan ke penyidikan.
Menurutnya, bukti yang dimiliki masih minim.
Dikutip dari detik.com, menurut Jaksa Agung,
Penanganan perkara ini juga dikatakan berbeda dari perkara tindak pidana biasa.
Untuk pelanggaran HAM berat, penyelidikan pro justisia dan dilaksanakan Komnas HAM.
Sulitnya mencari bukti kasus HAM masa lalu, Jaksa Agung untuk mengusulkan kasus tersebut diselesaikan dengan pendekatan non-judisial dan rekonsiliasi.
Untuk membahas topik Prime News malam ini, saya sudah ditemani oleh Sandrayati Moniaga, Komisioner atau Wakil Ketua Komnas HAM yang berada di studio.
Selamat malam Ibu Sandra, terima kasih sudah hadir.
Dan juga nanti akan bergabung bersama kami Ifdhal Kasim, tenaga ahli utama Deputi 5 KSP Presiden melalui sambungan telepon, dan juga Haris Azhar, advokat hak asasi manusia.
Saya akan sapa Pak Ifdhel Kasim. Halo Pak Ifdal, apakah sudah tersambung? Baik.
Halo, ya, selamat malam.
Terima kasih Pak sudah bergabung di CNN Indonesia. Saya mau sapa juga Pak Haris Azhar, koordinator Kontras yang berada di luar studio saat ini.
Pak Haris. Selamat malam, saya udah nggak koordinator Kontras.
Jabatannya apa Pak sekarang?
Pak? Jabatannya warga negara Indonesia aja.
Warga negara Indonesia, ex koordinator Kontras.
Baik, terima kasih Pak Haris sudah bergabung juga.
Saya mau langsung tanya ke Ibu Sandra dulu, ini yang sudah ada di studio.
Ibu Sandra, Dewan Kerukunan Nasional ini katanya sudah disetujui oleh Presiden Jokowi.
Tapi kemudian apakah sudah formal persetujuan dari Presiden ini bahwa Dewan Kerukunan Nasional ini akan terbentuk?
Sejauh yang kami ketahui belum ada kepres ataupun perpres.
Tentang hal itu ya. Tapi lagi-lagi kami bukan presiden dan bukan pemerintah, jadi kami tidak tahu perkembangan terakhir.
Minggu lalu dalam pertemuan bersama Presiden, Presiden masih menanyakan pandangan Komnas.
Artinya mestinya ya belum disahkan.
Waktu ditanya oleh Presiden pandangan Komnas mengenai DKN ini, apa jawaban Komnas?
Fokus kami adalah sesuai mandat yang ditetapkan dalam Undang-Undang.
26 tahun 2000 tentang pengadilan HAM, Komnas telah melakukan penyelidikan yang dijalankan berdasarkan mandat yang didapat dari Undang-Undang.
Dan hasil penyelidikan sudah kami serahkan ke Kejaksaan Agung.
Fokus kami adalah Jaksa Agung harusnya menindaklanjuti hasil penyelidikan Komnas HAM.
Yaitu melakukan penyidikan. Apabila memang dari penyidikan itu tidak.
Ditemukan cukup bukti dan lain-lain.
Ya silahkan Kejaksaan Agung menyampaikan SP3 atau apa pun namanya.
Dan kemudian mau membentuk apa pun. Tapi masih.
Dalam jalur yudisial begitu kan?
Yang kedua, Komnas menyampaikan bahwa apabila dirasa perlu ada jalur non judicial.
Tapi itu sesuai dengan Undang Undang 26 tahun 2000 pasal 4.
Yang dimungkinkan adalah.
Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Yang ditetapkan dalam undang-undang.
Nah, Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi ini kemudian beda dengan Dewan Kerukunan Nasional ini dalam pandangan.
Tahu apa itu Dewan Kerukunan.
Belum tahu apakah dia.
Jadi kalau KKR ini dulu ada undang-undangnya tapi dibatalkan oleh MK ya.
Baik, baik. Kita tanya Pak Ifdal ya.
Pak Ifdal, Anda sebagai tenaga ahli utama Deputi 5 KSP.
Tentunya Anda tahu DKN ini sebenarnya apa?
Sebetulnya adalah satu gagasan ya yang disiapkan oleh kantor Kementerian Koordinator Politik Keamanan ya.
Untuk menindaklanjuti sebetulnya apa yang tersedia di Undang-Undang 26 melalui pasal 47 tadi ya.
Apabila kasus kasus pelanggaran hak asasi manusia tidak terlepas.
Kemungkinan untuk diselesaikan melalui Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Jadi artinya undang-undang tersebut memberi dua jalan ya untuk menyelesaikan kasus pelanggaran hak asasi manusia.
Yang pertama yaitu pengadilan hak asasi. Apa?
Yang kedua adalah melalui.
Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Nah, karena Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi undang-undangnya dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Dan kalau kita baca dalam putusan Mahkamah Konstitusi terhadap undang-undang ini,
Itu memberikan beberapa opsi.
Jadi bukan berarti dengan digagalkannya atau dibatalkannya undang-undang tersebut.
Bukan berarti MK tidak menyetujui langkah rekonsiliasi dilakukan.
Nah, karena itu MK memerintahkan ada tiga opsi yang diberikan oleh MK sebagai alternatif dari pembatalan undang-undang tersebut.
Yang pertama membuat undang-undang baru.
Yang kedua melakukan amnesti umum.
Yang ketiga, melakukan penyelesaian secara politik terhadap kasus-kasus pelanggaran hak asasi manusia.
Nah, DKN ini sebetulnya adalah perwujudan dari option yang terakhir dari putusan MK itu.
Yaitu satu kebijakan politik dalam penyelesaian kasus pelanggaran hak asasi manusia.
Nah, ini basis legalnya dulu ya terhadap gagasan DKN.
Nah, sekarang kita masuk ke soal apa sih DKN ini.
Nah, DKN ini sendiri ini masih dalam tahap pembahasan di kantor Menko Polhukam dan masukan-masukan dari berbagai kalangan yang diminta oleh Menko Polhukam untuk mencari format dari DKN ini.
Nah, sampai sekarang memang sudah ada draft perpresnya ya.
Draft Perpres terkait dengan DKN ini.
Sudah didekati juga, sudah ada pendekatan juga terhadap orang-orang yang direkomend akan menjadi anggota dari DKN itu.
Yang ini akan disiapkan juga kepresnya untuk pengangkatan dari orang-orang yang menjadi anggota DKN.
Nah, tapi karena masih dalam tahap pembahasan, jadi belum terwujud dengan belum final gitu loh.
Karena itu Presiden juga meminta.
Respon dari Komnas HAM pada saat pertemuan dengan Komnas HAM, bagaimana respon Komnas terhadap gagasan ini.
Baik, Pak Ifdal.
Berarti DKN ini masih dalam tahap pembahasan, kemudian sudah ada draft perpresnya, namun Presiden Jokowi sendiri mempunyai pandangan yang positif begitu ya, mensupport DKN ini.
Tapi untuk secara formalnya keputusan presidennya belum keluar.
Saya akan beralih ke Pak Haris Azhar.
Namun Pak Haris, pertanyaan saya mohon jangan dijawab karena kita mau break dulu.
Nanti setelah break mohon Pak Haris menjawab.
Apakah sebagai warga negara Indonesia yang ex-koordinator Kontras? Baik, hubungan dengan Pak Haris terputus, kami akan hubungi Pak Haris nanti setelah jeda berikut. CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali. Anda kembali di Prime News CNN Indonesia dan tadi sempat terputus dengan Pak Haris Azhar. Kita coba kembali. Pak Haris, selamat malam. Apakah sudah tersambung? Sudah, sudah. Iya, Pak Haris, tadi kita sudah bicara panjang lebar mengenai DKN dan menurut Pak Ifdhel Kasim
Pembahasan walaupun draft Perpresnya ini sudah dibuat. Pak Haris, apakah sebagai anggota, maksud saya ex-koordinator Kontras, bagaimana pandangan Anda terhadap pembentukan DKN ini sendiri? Ini kan isu yang muncul hanya gara-gara ada pertemuan Presiden dengan perwakilan dari pekerja atau ahli di bidang hukum dan HAM beberapa minggu yang lalu, lalu ada muncul usulan untuk ketemu gitu kan, dan seolah-olah Presiden ingin merespon usulan tersebut dalam diundanglah korban-korban itu ke dalam istana. Lalu ditanya lebih jauh maunya apa, ya isu DKN yang didorong lagi, ya kan. Ya. Nah, isu DKN ini kan sebenarnya udah muncul dari 1,5 tahun yang lampau, gitu ya kan, sudah muncul, lalu itu kayak kereta cepat yang muncul dari kantor Menko Polhukam. Waktu itu baru muncul dari kantor Menko Polhukam, saya
kami akan hubungi pak haris nanti setelah jeda berikut si anen indonesia prime news
Manusia. Nah, jadi saya mau bilang begini, sebelum kita bicara jeroannya DKN, asal muasal DKN ini sendiri, dia bukan asal muasal yang memang muncul dari suara.
Sebutkan bahwa salah satu kendala utama dalam penuntasan kasus pelanggaran HAM masa lalu ini adalah sulitnya pencarian bukti.
Untuk meningkatkan penanganan kasus hingga ke tahap penuntutan ini.
Kemudian banyak sekali kasus pelanggaran HAM masa lalu yang terjadi sebelum Undang-Undang Peradilan HAM terbit tahun 2000.
Karena itu prosesnya harus melalui keputusan politik DPR dan juga pembentukan peradilan HAM ad hoc.
Dan satu lagi alasan mengapa kasus pelanggaran HAM ini sulit diselesaikan adalah
Kejaksaan Agung tidak menemukan adanya bukti kuat yang bisa diambil dari hasil penyelidikan Komnas HAM.
Nah, kita akan tanya kepada Komnas HAM, Ibu Sandra.
Apakah kendala-kendala ini yang diutarakan oleh Kejaksaan Agung ini?
Ini sebenarnya valid tidak, Bu? Cukup kuatkah untuk kemudian melahirkan suatu
yang bisa diambil dari hasil penyelidikan komnas ham
Membentuk Dewan Kerukunan Nasional menyelesaikan masalah-masalah ini secara non yudisial.
Berarti bukti-bukti yang selama ini dicari oleh Komnas HAM tidak dipakai lagi dong, Bu?
Itu juga kami nggak jelas.
Karena sampai saat ini belum pernah ada satu surat dari Kejaksaan Agung yang menyatakan bahwa perkara ditutup karena bukti tidak memadai misalnya.
Belum pernah ada seperti itu.
Ada beberapa surat yang sudah disampaikan kepada Komnas HAM.
Tapi sifatnya adalah mohon lengkapi ini, mohon lengkapi itu.
Dan beberapa sifatnya lebih prosedural, bukan substansi.
Yang kedua, Kejaksaan Agung belum memaksimalkan kewenangan yang mereka miliki.
Yaitu dengan memberikan surat perintah penyidik kepada penyelidik untuk dapat melakukan beberapa tindakan penting.
Yaitu pemeriksaan surat, penggeledahan, penyitaan, pemeriksaan setempat terhadap rumah, pekarangan, bangunan, tempat-tempat lain yang diduduki.
Atau dimiliki pihak tertentu.
Dan yang keempat, mendatangkan ahli dalam hubungan dengan penyelidikan.
dan ini adalah diperintahkan dalam pasal sembilan belas dari undang undang dua puluh enam
Berarti harus tunggu instruksi dari Jaksa Agung dulu.
Tapi itu belum pernah dilakukan.
Dan yang ketiga, sebenarnya Komnas telah menyampaikan kesimpulan bahwa telah terdapat bukti permulaan yang cukup.
Dan dari situ semestinya Kejaksaan Agung melakukan penyidikan.
Kalau memang dirasa kurang ya Jaksa Agung harusnya.
Berikanlah instruksi yang lebih lengkap, lebih detail, lebih jelas, lebih banyak mungkin kepada Komnas HAM.
Perintah penyidik dan itu yang belum pernah.
Jadi saya juga nggak ngerti kenapa Jaksa Agung menyampaikan bahwa bukti tidak cukup.
Karena sebenarnya upaya belum dilakukan secara maksimal.
Oke, saya mau tanya ke Pak Ifdal kalau gitu.
Pak Ifdal masih bersama kami kan?
Pak Ifdal, tadi kata Ibu Sandrawati sebenarnya Komnas HAM ini bersedia melakukan penyidikan-penyidikan lebih lanjut.
Tapi tidak ada instruksi begitu.
Dari Kejaksaan Agung.
Sementara Kejaksaan Agung menyatakan tidak menemukan bukti kuat untuk kemudian menangani kasus tersebut hingga ke tahap penuntutan.
Jadi sebenarnya ini siapa yang harus bekerja ini?
Kok sepertinya Jaksa Agung berkata sudah melakukan usaha semaksimal mungkin.
Sementara dari Komnas HAM menunggu instruksi dari Jaksa Agung.
Ya, jadi memang itu satu hal yang memang harus.
Ada koordinasi yang lebih konstruktif ya antara Jaksa Agung dan Komnas HAM.
Karena dalam kasus penyelidikan dan penyidikan pelanggaran HAM yang berat ini,
Undang-undang memandatkannya kepada Jaksa Agung, bukan kepada institusi Kejaksaan Agung gitu.
Tapi Jaksa Agung.
Jaksa Agung nanti akan.
Mendelegasikan kewenangan dia kepada tim yang akan dia bentuk.
Apakah sudah ada, Pak, tim yang dibentuk oleh Jaksa Agung untuk menangani?
Nah, ini yang menjadi kendala selama ini gitu.
Jadi kan harusnya proses di Kejaksaan Agung berjalan setelah ada Komnas HAM mengirimkan berkas penyelidikan mereka ke Jaksa Agung ya.
Nah, kemudian Jaksa Agung melakukan telaah terhadap hasil penyelidikan yang disampaikan oleh Komnas HAM itu.
Nah, dari hasil telaah Jaksa Agung tersebut, nanti ada petunjuk-petunjuk yang disampaikan, apa yang kurang, apa yang ditambahkan, seperti itu.
Nah, sebelum dia membentuk tim penyidiknya.
Jadi itu ada dua.
Jadi tahap pertama mereka melakukan telaah dulu, kemudian baru mereka membentuk tim penyidik. Nah, tim penyidik.
Tim penyidik yang dibentuk oleh Jaksa Agung ini bisa juga terdapat dari ad hoc, dari unsur di luar Kejaksaan Agung gitu.
Dari komunitas hukum yang tidak harus dari kejaksaan.
untuk bicara mengenai proses
Untuk bicara mengenai proses pemberian instruksi penyelidikan itu, kita coba mau cari contoh mungkin bukan ada banyak sekali kasus-kasus pelanggaran HAM di masa lalu yang masih belum selesai.
Coba kita lihat dulu, mungkin dari list kasus-kasus pelanggaran HAM di masa lalu yang sudah berhasil atau sudah setengah jalan ditangani oleh Komnas HAM.
Dari kasus-kasus seperti itu mana yang sebenarnya sudah paling banyak kemajuannya begitu?
Walaupun belum terselesaikan.
Dari kasus kasus yang diselidiki oleh Komnas sudah selesai penyelidikannya.
Penyelidikannya sudah selesai.
Jadi ada Trisakti, Semanggi 1, Semanggi 2, kemudian Talangsari Lampung, pembunuhan misterius, kasus 65, tragedi 65, dan Wamena Wasior.
Dulu Wamena Wasior itu jadi satu.
Komunikasi terakhir dengan pihak ya ini Wasior Wamena ya.
Terakhir dengan Kejaksaan Agung karena lokus atau lokasi dan tempusnya berbeda dan pelakunya juga berbeda, disarankan untuk dipisah.
Jadi 8 berkas.
Dan tahun lalu Komnas telah menyampaikan juga hasil penyelidikan kasus di Aceh.
Jadi sudah ada 9 berkas kalau sekarang.
Kalau ditanya mana yang sudah mendekati selesai.
Semua sudah selesai penyelidikannya.
Kalau begitu Ibu Sandra mengatakan penyelidikan terhadap kasus-kasus ini yang kita saksikan ini di layar ini sudah selesai sebenarnya.
Namun Pak Ifdal mengatakan untuk membentuk suatu tim, Jaksa Agung itu menunggu laporan dari Komnas HAM, kemudian memberikan kesempatan untuk menelaah.
Jadi penyelidikan selesai.
Nah, yang dibilang Pak Ifdal tadi, Jaksa Agung harus tahapan berikutnya menelaah.
Hasil penyelidikan.
Dan kemudian dari situ menyampaikan apa yang kurang misalnya.
Nah, kalau ada yang kurang, yang sudah disampaikan Kejaksaan Agung adalah catatan bahwa kurang bukti atau apa.
Nah, ini yang kami sampaikan tadi bahwa mestinya bukan catatan.
Kalau memang kurang bukti, Jaksa Agung harusnya memberikan perintah penyidik.
Surat perintah penyidik kepada Komnas HAM.
Sehingga Komnas mendapat kewenangan lain.
Nah, ini yang tahap berikut.
Yang berikut kemudian yang Pak Ifdal bilang.
Jaksa Agung harusnya membentuk tim.
Tim penyidik itu menindaklanjuti hasil penyelidikan oleh Komnas HAM.
Yang pada dasarnya telah menyimpulkan bahwa ada di istilahnya indikasi bukti permulaan.
Sudah dibentuk belum Ibu?
Sejauh kami ketahui belum pernah.
Ada tim yang dibentuk dari berkas ini.
Kalau sebelumnya kan ada yang disebut.
Jadi dari penjelasan Ibu Sandra, berarti Komnas HAM sudah menyelesaikan seluruh tugasnya.
Kemudian bola sekarang berada di tangan Kejaksaan Agung.
Jadi dengan demikian perlukah sebenarnya dibentuk Dewan Kerukunan Nasional ini?
Kita akan coba cari jawabannya bersama para narasumber yang hadir di Prime News.
Namun setelah jeda berikut tetaplah bersama kami.

Perlukah Dewan Kerukunan Nasional ini dan apa saja pro kontranya?
Kita langsung tanyakan ke narasumber saya, Pak Haris Azhar.
Aktivis hak asasi manusia.
Pak Haris, setelah penjelasan panjang lebar tadi dari Ibu Sandra dan juga Pak Ifdhal mengenai tugasnya Jaksa Agung,
Kemudian tugasnya Komnas HAM.
Sebenarnya masihkah perlu dibentuk Dewan Kerukunan Nasional ini terlepas dari siapa yang mengusulkannya begitu?
Begini, kalau saya sih sebenarnya udah melihat bahwa upaya Kejaksaan Agung itu sendiri adalah sebuah kejahatan ya.
Yang dilakukan Kejaksaan Agung itu kejahatan.
Dia pelanggaran HAM.
Anda coba lihat di pasal 1 ayat 6 Undang-Undang 39 tahun 99 tentang hak asasi manusia.
Di situ dibilang, ya kan, ada dua unsur yang dibilang pelanggaran HAM.
Satu, ada tindakan-tindakan yang melanggar hak di dalam undang-undang tersebut.
Yang kedua, adanya upaya untuk membuat tidak ada keadilan bagi korban untuk mendapatkan pemulihan atau haknya atas pelanggaran-pelanggaran tersebut.
Yang dilakukan Kejaksaan Agung, yang dilakukan oleh M. Prasetyo itu adalah pelanggaran HAM.
Nah, daripada KSP sibuk ngejar-ngejar dokumen di kantor Menko Polhukam.
Tugasnya KSP mengevaluasi Kejaksaan Agung.
Di Jaksa Agung.
Udah 4 tahun pemerintahan ini, kita nggak pernah dengar hasil evaluasinya KSP terhadap Jaksa Agung.
Tugasnya KSP itu kan mengevaluasi dan memberi masukan kepada presiden.
Tiga kali reshuffle, jaksa agungnya itu aman.
Karena dia bukan profesional.
Jadi dia dilindungi oleh kepentingan-kepentingan yang saling sandra.
Yang ada di sekeliling presiden terhadap presiden.
Nah, kalau itu situasinya.
Jadi sebetulnya lebih baik KSP evaluasi ke Kejaksaan Agung.
Baik, Pak Ifdal, bagaimana tanggapannya terhadap himbauan dari Pak Haris Azhar?
Agar KSP mengevaluasi pekerjaan dari Jaksa Agung.
KSP itu ya tugas dan fungsinya itu tertuang di dalam Perpres ya.
Mengenai fungsi dan tugas KSP.
Yang tugas dan fungsinya itu adalah melakukan monitoring ya.
Kemudian juga memberi jalan keluar terhadap hal-hal yang mengalami kebuntuan.
Nah, seperti diketahui oleh semua masyarakat bahwa
Penyelesaian kasus pelanggaran HAM itu menjadi juga salah satu isu prioritas presiden.
Nah, karena itu kami di KSP juga melakukan evaluasi dari kementerian dan lembaga yang menangani kasus.
Jaksa Agung ini udah ngerusak nama presiden menurut saya.
Ya, jadi itu yang.
Jeblok dalam soal pelanggaran HAM berat ini gara-gara jaksa agungnya nggak terkontrol.
Dia kan digaji pakai duit rakyat tuh.
Ya, itu sudah disampaikan ya kepada Presiden.
Dan Presiden juga sudah meminta Jaksa Agung segera melakukan penyelesaian terhadap berkas-berkas yang sudah disampaikan oleh Komnas HAM.
Pak Ifdal dan Mbak Frida ya.
Tadi ada diskusi.
Pakai itu perja.
Peraturan Jaksa Agung nomor 39.
Nah, penyidik itu harusnya sudah nempel kepada penyelidik yang ada di Komnas HAM.
Kalau berkas dikembalikan, bikin dong surat yang jelas tadi seperti Bu Sandra bilang.
Yang pakai kop surat Jaksa Agung.
Salahnya apa, kurangnya apa.
Lalu ditunjuk siapa penyidiknya.
Nah, ini nggak ada yang mau duduk bareng.
Balik lagi ke pertanyaan dari Pak Haris tadi.
KSP mengevaluasi pekerjaan Jaksa Agung ini?
Ya, itu kita sudah melakukan evaluasi.
Jadi nilai rapornya Jaksa Agung apa ini Pak Ifdal?
Karena kan sifatnya dari KSP ini kan internal ya.
Jadi itu kita sampaikan kepada Presiden.
Dan Presiden yang sudah meminta kepada Jaksa Agung untuk.
Karena itu juga Jaksa Agung di.
Diajak serta dalam pertemuan dengan Komnas HAM.
Dan juga dengan.
Tokoh hukum dan.
Dia capable atau enggak.
Pelanggaran HAM berat ini.
Dia performanya capable atau tidak.
Sepertinya ini kita membela Jaksa Agung.
Bukan membela penyelesaian.
Jadi lebih mengorbankan konsep penyelesaian.
Daripada mengganti Jaksa Agung.
Jadi Pak Ifdal, menurut Anda pernyataan dari Jaksa Agung
Bahwa ada kesulitan untuk menyelesaikan kasus-kasus HAM.
Khususnya yang di masa lalu ini adalah kurangnya bukti dan lain sebagainya.
Ini apakah menurut KSP hanya dalih saja dari Jaksa Agung?
Kalau Jaksa Agung tidak bisa menyelesaikan.
Begitu mencari-cari alasan.
Atau memang benar?
Setuju dengan Jaksa Agung?
Pernyataan personal dari Jaksa Agung ya kan.
Jadi itu kan merespon pertanyaan wartawan.
Dan dia memberikan pendapatnya kan.
Nah, kita meminta agar ada dokumen yang lebih tertulis.
Yang disampaikan oleh Jaksa Agung.
Jadi tidak sifatnya itu merespons.
Tapi hasil evaluasi KSP terhadap Jaksa Agung apa?
Itu yang kita perlu dengar masyarakat.
Nah, itu nggak bisa.
Karena cash flow itu sifatnya internal.
Jadi kita tidak kepada presiden.
yang gak bisa juga itu mengakibat
Orang atau korban yang anaknya hilang.
Hartanya diambil, itu nggak dapat keadilan hari ini gara-gara KSP nggak mau buka. Atau presiden nggak mau tegas.
karena ksp gak mau buka
presiden gak mau buka
Kapasitas KSP gitu loh.
Karena kan KSP ini bekerja dalam koridor sistemnya.
Jadi dia bersifat internal kepada presiden.
Jadi tidak kepada publik kita sampaikan.
Nanti seperti yang.
Terjadi pada minggu yang lalu.
Itu bisa disampaikan.
KSP nggak kerja.
Nggak ada evaluasi terhadap Jaksa Agung.
Artinya presiden juga nggak ngambil sikap apa-apa.
Baik, Bapak-bapak.
Kita harus.
Kita harus potong dulu.
Ini diskusi mengenai penilaian KSP terhadap kinerja Jaksa Agung.
Ke pembahasan topik kita mengenai DKN.
Saya akan minta Ibu Sandra dari Komnas HAM.
Untuk sedikit memberikan statement, Bu.
Terlepas dari perlu tidaknya DKN.
Apa yang harus dilakukan?
Baik oleh pemerintah maupun juga LSM LSM yang ikut memantau ini.
Bagaimana pekerjaan daripada oknum-oknum.
Atau orang-orang yang sebenarnya harus menyelesaikan masalah ini.
Apa yang harus dikedepankan?
Apa yang harus dipentingkan?
Yang pertama tentu dengar suara korban.
Korban ada beberapa.
Dari rangkaian kasus yang tadi disampaikan.
Ada kalau 7 atau.
Wamena Wasior digabung 7 plus 1 dari Aceh.
Setiap kasus punya dimensi yang berbeda.
Jadi untuk tragedi Semanggi 1, Semanggi 2, Trisakti.
Kemudian juga Talangsari, Wamena, Wasior.
Semua punya kompleksitas yang berbeda.
Mari kita dengarkan korban.
Jangan ada impunity.
Satu, tidak ada impunitas.
Kebenaran harus diungkap.
Keadilan harus diberikan.
Dan jalur non judicial.
Yang judicial juga harus dituntaskan.
Dilanjutkan dengan penyidikan.
Atau dianggap sp3 misalnya.
Baik, terima kasih Bu Sandra.
Dan juga terima kasih kepada Pak Ifdhel Kasim dari KSP.
Dan juga Pak Haris Azhar.
Atas waktunya di Prime News.